Kenapa sakit, Pak?
Pak! Perut Papa sakit banget nih, Pak.
Tolongin, Pak. Saya nggak tahu.

Masa aku nggak boleh sih ngasih boneka buat ponakan aku sendiri?
Tapi kamu ngasih perhatian ke Arshila.
Itu sangat mencurigakan ya, Diego.
Pokoknya aku gak mau.
Kamu deketin aku dan keluarga aku.
Enggak, sekarang gini, aku.
Aku tuh cuma mau peduli doang sama.
Mau kamu apain ibu dan anak ini?
Kamu jahat ya, Mon ya?
Sumpah kamu Jar.
Aku tuh cuma mau ngasih boneka ini doang.
Aku cuma pengen kenal sama dia.
Dok. Tapi udah gak apa-apa. Ibu.
tapi udah gak apa apa

Saya nggak apa-apa kok. Makasih ya.
Iya, Bu.
Shh, shh.
Mama tadi tuh khawatir banget.
Takutnya kamu diapa-apain sama.
Bukannya mama gak mau.
Ngenalin kamu sama om kamu.
Om kamu tuh masih.
Selalu nyakitin papa kamu.
Karena mama gak mau.
Ngapain nyuruh tante ke sini?
Tante bikin bayinya Mona itu penyakitan, Tante.
Kamu mau nyuruh tante.
Untuk nyakitin bayinya Putri.
Gara-gara bayi itu, ya, Mona jadi ngejauhin.
Gara-gara bayi itu juga.
Mona jadi lebih milih Raja dibanding aku.
Diego, itu perkara mudah.
Tapi kamu jangan lupa ya tujuan kita.
Tujuan kita bukan cuma
Buat nyakitin ataupun.
Mencelakai bayinya Putri.
Tapi untuk menghancurkan mereka semua.
Itu benar, Tante.
Tujuan hidup aku.
Itu cuma buat ngancurin raja dan keluarganya, Tante. Sayang.
Kamu kenapa sayang?
Dan menjadi normal seperti anak lainnya.
Aku terpaksa ngelakuin cara ini.
Aku akan bikin kamu sakit perut dengan obat pencahar ini.
Dan makin deket sama kamu.
Ini aku bikinin sarapan buat kamu.
Oh, ini mau aku kasih papa.
Ya kan, di penjara nggak dibawain makanan.
Makanan ini dibuat sama kamu.
Jangan, jangan, jangan, Dewa.
Ini kan aku bikinin buat kamu.
Jadi kamu makan dulu ya.
Ntar yang buat papa kamu aku masakin lagi.
Enggak, enggak usah.
Ini udah cukup kok buat papa.
Aku gak apa-apa kok.
Yaudah kalau gitu sini.
Aku aja yang siapin ya. Lady.
Kamu nyiapin makanan aja gak bisa.
Ingat loh, kamu udah jadi istri.
Kamu harus belajar.
Gimana cara merawat papa.
Kalau kayak gini mah gimana?
Udah lah, aku aja nyiapin.
Ih.
Masa aku gak bisa dapetin perhatiannya Dewa?
Kalau kamu pikir aku akan nyerah setelah menemukan cowok seperti kamu.
Kamu salah besar.
Semakin aku ditolak,
Semakin aku penasaran sama kamu.
Tante, tante gak usah deh tante sok-sokan nyuruh aku makan, makan, makan.
Aku ini udah gede, Tante, gak usah lebay.
Mama aku aja gak pernah maksa-maksa kok.
Clara, biarpun kamu gak lapar, kamu tetap harus makan.
Kamu tahu, kamu masih perlu asupan makanan bergizi setelah kamu ke.
Tante, tante apa-apaan sih, Tante?
Maaf. Sekalian aja tante teriak tuh depan mukanya Putri sama Raja.
Biar mereka semua pada tahu.
Tante tuh heboh tau gak sih?
Tante punya ide.
Aduh Tante, udahlah Tante, ide apa lagi sih Tante? Udah capek tau gak?
Makasih ya, Pak.
Papa seneng banget kamu kemari.
Aku juga senang lihat papa lagi.
Oh ya, Pa, aku bawa makanan buat Papa.
Wah.
Nasi goreng spesial buat Papa.
Eh, iya, ini sendoknya. Mas,
Wah, enak banget nih kayaknya nih.
Kamu tahu aja kalau papa lagi suka makan enak.
Syukurlah kalau papa suka.
Oh iya, Wak. Selama Papa di sini, Papa minta tolong sama kamu ya.
Tolong kamu selidiki siapa yang sebenarnya fitnah papa.
Kalau masalah itu Papa tenang aja.
Aku pasti selidikin siapa yang udah buat kayak gini.
Banyak banget makannya.
Lu kenapa sakit banget ya?
Tambah sakit, Pak.
Perut Papa sakit banget ya, Pak.
Tidak apa-apa.
saya gak tahu apa apa saya kenapa
Sepertinya Pak Lemos harus segera dirawat.
Karena sakitnya cukup parah.
Separah apa, dokter?
Saya juga belum tahu pasti sakitnya apa.
Tapi yang jelas kita tunggu saja hasil pemeriksaan lebih lanjut.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Dok. Ya.
Kuat wah.
Papa sekarang lagi dirawat.
Sakit.
Sakit apa?
Aku juga gak tahu.
Dari tadi papa kesakitan.
Sampai sekarang penyakit papa itu belum diketahuin.
Tapi sekarang aku lagi nunggu pemeriksaan lanjutan dari dokter.
Ya udah, ntar kabarin ke aku aja ya kalau penyakitnya udah jelas.
Gimana pun juga kamu tuh istrinya papa.
Ntar aku ke sana.
aku nggak akan pulang dulu

Mau jagain papa di sini.
kamu baik baik aja kan di rumah
Ih, gimana sih?
Kok jadi malah salah sasaran?
Harusnya sakit kan Dewa, bukan Om Lemos.
Mana aku harus jagain dia lagi.
Kali ini kamu harus berkorban.
Yalah Tante, berkorban apa lagi sih Tante?
Udah cukup deh, Tante.
Turun satu langkah.
Kamu tenang aja.
Kamu diam di sini aja ya.
Kamu harus percaya sama Tante.
Tante gak akan biarkan sesuatu terjadi sama kamu.
Ini ide yang bagus kok.